Meskipun sudah pensiun sebagai atlet bulu tangkis,
Peraih medali emas Olimpiade Sydney tahun 2000.
Chandra Wijaya tidak bisa lepas dari dunia yang telah membesarkan namanya tersebut.
Lewat klub dan gedung bulu tangkis miliknya di kawasan Serpong, Tangerang Selatan,
Chandra Wijaya konsisten melakukan pembinaan dan pembibitan pemain-pemain muda bulu tangkis Indonesia.
Dan informasi menarik berikut ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports.
Kali ini, saya Anita Mai pamit undur diri. Selamat beristirahat dan salam sports.
Ya, kini saya selain sudah retired atau mundur jadi atlet.
Saya tetap membina, membuka klub, membangun hall.
Atau memberikan fasilitas kepada generasi atau anak-anak berikutnya juga.
Dari usia dini ya, sampai ada yang di asrama yang kita support juga.
Sampai teruslah 10 tahun belakangan dengan adanya seperti ini.
Kepada adik-adik kita kan mereka harusnya bisa termotivasi dan bisa mengambil bagian lah.
Atau siap menerima tongkat estafet, katakanlah demikian ya.
Untuk bisa mempertahankan dan terus bisa berprestasi setinggi-tingginya.
Latihan di sini semua dari nol sampai yang di pembinaan.
Yang tadi saya bilang sampai 19 tahun semuanya ada.
Jadi kita memang pembinaan dari usia dini 4-5 tahun.
Yang reguler nanti sore itu semua yang dari awal.
Atau katakanlah baru mulai belajar mukul.
Sampai nanti jenjangnya kan ada yang pemula, ada yang remaja.
Sampai taruna, terus sampai ke dewasa.
Ya itu udah bisa kelihatan ya, maksudnya prestasi tidaknya itu.
Atau bisa jadi pemain yang profesional atau tidaknya itu.
Udah kelihatan dari situ hasilnya nanti ya.
Kalau yang di asrama kurang lebih 50-an lah.
Ya, 50 anak lebih lah yang di asrama yang tinggal di sini.
Ya, kalau selebihnya.
Mungkin ada 300 anak yang dari luar.
Jadi mereka kalau latihan datang.
Nanti sore atau selesai latihan dia pulang lagi gitu.
Kalian sudah di asrama?
Yang tim inti kita.
Ya itu sampai semua full kita berikan.
Ya, artinya sampai ya makan, tinggal kan, cucian.
Dan sampai beberapa anak.
Ya kita kasih uang saku.
Ya, melalui standar tes yang seperti kita lakukan.
Bisa secara khusus.
Bisa juga melalui audisi yang kita lakukan setiap tahun.
Ya, seperti kemarin.
Ada beberapa atlet juga yang kita rekrut dari hasil audisi.
Ya, kita juga bikin audisi setahun sekali.
Ya, ini udah kedua kalinya.
Ya, penilaian lain.
Ada bakat anak-anak yang tertentu.
Mungkin belum berprestasi tapi punya kelebihan.
Ya, misalkan skillnya bagus.
Fisiknya bagus, posturnya bagus, cerdas gitu.
Ya, itu salah satu penilaian kita juga.
Otomatis kita ambil atau kita tarik ya untuk bisa masuk ke asrama.
Ini sekali lagi bukan diskriminasi ya.
Karena saya membuat kejuaraan khusus ganda.
Yang mana ketika itu antara tunggal dan ganda itu kan.
Dari sisi prestisme atau pandangan orang atau penilaian orang.
Cukup jauh ya, timpang gitu.
Kalau single itu gengsi.
Kalau double itu kayaknya kurang atau nomor 2, nomor sekian ya.
Kalau sekarang kan nyata lah.
Saya juga bersyukur.
Alhamdulillah, puji Tuhan.
Bisa memperlihatkan atau bisa membawa salah satunya lah.
Partai atau kategori atau nomor ganda ini kan sekarang banyak digandrungi.
Dan nyata memberi sumbangsi besar kepada perbulu tangkisan nasional kan.
Kalau nggak ganda putra, ganda campuran, ganda putri ya.
Terus sampai sekarang.
Makanya hingga ke 10 kalinya kita usahakan untuk bisa bergulir.
Saya ingin mencetak juara dengan integritas.
Ya, ini kenapa saya equalkan dengan integritas itu sendiri.
Karena di luar ataupun saat ini.
Ya, anak-anak harus mengerti dan tahu bagaimana pentingnya.
Sebuah kepercayaan, sebuah dedikasi, sebuah pengabdian, sebuah pelayanan.
Siap militan dan betul-betul yang terpanggil.
Yang siap sajalah yang mungkin mampu bisa menjadi seperti.
Pemain-pemain top dunia yang ada saat ini.
Atau bisa menjadi legend ke depan.
Ya, harapannya dari sini saya ingin mencetak pemain-pemain yang demikian.